Sebagian pihak khawatir isu politik identitas akan kembali digunakan sebagai pola strategi pemenangan dalam kontestasi pilkada di lima daerah.
Di antaranya Sumatera Utara, Jawa Tengah, dan Jawa Barat.
Kekhawatiran ini muncul setelah tiga partai, Gerindra, PAN, dan PKS bersepakat untuk berkoalisi di lima provinsi.
Apalagi dengan semangat mengulang sukses koalisi mereka pada Pilkada DKI yang mengalahkan pasangan Ahok Jarot.
Benarkah kekhawatiran itu beralasan?
Kami mengulasnya malam hari ini dengan Andre Rosiade yang merupakan Wakil Sekjen Partai Gerindra.
Bang Andre, terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Teguh Taufiqulhadi yang merupakan anggota Dewan Pakar DPP Partai Nasdem.
Bang Taufik, terima kasih sudah hadir.
Dan ada Hendri Satrio, analis komunikasi politik dari Universitas Paramadina.
Bang Henry, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Kami langsung mulai saja ke Bang Andre.
Bisa dijelaskan ini awal mulanya kok tiba-tiba bersepakat 5 provinsi ini.
Semangatnya apa? Ingin mengulang sukses Pilkada DKI?
Saya ingin menjelaskan bahwa.
Ini kan kita sudah teman lama.
Dengan PKS, Pak Prabowo selalu bilang.
Lalu dengan PAN pun seperti itu.
Ya, jadi dengan PAN pun hubungan sangat baik ya.
Dan kita sudah kemarin terbukti bersama-sama di DKI.
Memenangkan Mas Anies dan Bang Sandi.
Nah, tidak ada salahnya kita berkoalisi lagi di berbagai daerah.
Nah, tapi kan kita tidak berkoalisi di semua daerah.
Ada yang kita berbeda dengan PKS dan PAN.
Nah, pertemuan hari Minggu malam kemarin memang memutuskan kami berkoalisi di 5 provinsi.
Ya, mudah-mudahan nanti insya Allah setelah tahun baru Jawa Timur juga bisa diputuskan ya.
Tapi lima ini diputuskan.
Untuk kita putuskan bersama sama berkoalisi untuk maju bersama.
Saya ingin juga menjelaskan tidak ada keinginan kami ya.
Partai Gerindra untuk bicara politik identitas yang disampaikan dari tadi oleh CNN.
Bahwa yang kami tawarkan adalah program program kerja yang akan melakukan perbaikan untuk daerah masing masing.
Misalnya Jawa Barat, lalu Jawa Tengah, Sumatera Utara, Kalimantan Timur, dan Maluku Utara.
Contoh, kenapa kita pilih Pak Sudirman Said menjadi
Calon gubernur di Jawa Tengah.
Karena beliau punya rekam jejak yang jelas ya.
Beliau adalah aktivis anti korupsi ya.
Mulai dari penggagas pendirinya KPK.
Dan bahkan setelah menjadi pejabat pun beliau terbukti sebagai pejabat yang bersih.
Bahkan beliau membongkar kasus Papa Minta Saham.
Ini menunjukkan rekam jejak beliau yang sangat dibutuhkan oleh masyarakat Jawa Tengah.
Karena salah satu permasalahan Jawa Tengah itulah tingginya tingkat korupsi.
Sebelum jauh ke sana ya, sebelum jauh kita bicara calon-calonnya.
Kalau misalnya kemudian ada khawatiran ya sebenarnya yang kemudian ditangkap.
Wah, dengan pernyataan kita ulangi sukses pilkada DKI.
Ini ada dua hal sebenarnya.
Kekhawatiran memainkan isu politik identitas.
Tapi memang ada pertanyaan kemudian.
Apakah saat pilkada DKI lalu itu memainkan isu politik identitas atau tidak?
Kan begitu. Ada keterbelahan pendapat yang kemudian tentu saja tidak.
Tapi satu sisi banyak juga yang mengatakan iya begitu.
Tapi mungkin bisa Anda jelaskan.
Jadi kekhawatiran itu jauh tidak beralasan.
Rasa itu berlebihan ya.
Karena dari awal pun pas pilkada DKI kami bicara program kerja.
Bagaimana Mas Anies dan Bang Sandi punya 23 program unggulan.
Bukan, kita bukan bicara soal politik identitas.
Karena Partai Gerindra adalah partai nasionalis.
Kami di Partai Gerindra punya sayap Islam, punya sayap Kristen, punya sayap Hindu, punya sayap Buddha.
Ini partai kami ada partai yang terbuka, sangat menjunjung NKRI dan Bhinneka Tunggal Ika.
Jadi nggak mungkin melakukan itu ya?
Tidak mungkin melakukan hal seperti itu.
Jadi kekhawatiran yang saat ini ketika koalisi ini dilakukan dengan semangat pilkada DKI.
Sementara kemudian dikaitkan dengan isu politik identitas itu nggak berdasar sama sekali.
Itu sama persis seperti temannya Pak Taufikul Hadi yang bikin pernyataan di NTT menuduh Partai Gerindra seperti itu.
Padahal Gerindra adalah partai yang sangat menjunjung NKRI, Bhinneka Tunggal Ika.
Dan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945.
Jadi kita tidak bermain politik isu sara seperti itu.
Oke, bagaimana Pak Taufik dengan adanya tudingan khawatiran digunakannya kembali politik identitas?
Dari pandangan Anda apakah sama itu jauh sangat tidak relevan ataukah kemungkinannya ada?
Saya tidak bisa menjawab karena itu adalah isu yang digunakan oleh partai lain.
Tetapi kalau partai kami jelas tidak akan menggunakan isu SARA.

Kami isu SARA, isu agama itu adalah di dalam negara modern, demokratis, itu adalah isu primitif.
Hanya bisa digunakan oleh partai-partai yang berpikiran primitif saja.
Karena itu kami tentu saja tidak akan menggunakan hal tersebut.
Dan harus ingat, kita menuntut.
Tapi sebelumnya itu memang dirasakan tidak ada penggunaan strategi pemenangan dengan pola-pola penggunaan isu politik identitas ataupun isu SARA itu?
Ya, kami tidak mengatakan ada atau tidak.
Tetapi kami berpikir bahkan begini, pola DKI itu adalah sesuatu kekecualian.
Pola DKI itu sesuatu kekecualian.
Saya merasa bahwa kandidat yang diajukan oleh Gerindra dan rekan-rekan Anies Baswedan adalah pribadi yang memang sangat kuat.
Dia ini adalah memiliki rekam jejak dan kemudian nasab orang tuanya yang sangat jelas.
Dia ini anak Abdurrahman Baswedan.
Salah seorang yang sangat berkontribusi besar di dalam kemerdekaan Indonesia.
Jadi dia ini yang paling dahsyat lagi, menurut saya dia pintar sekali.
Pinternya itu saya rasa karena dia HMI.
Nah, di Jawa Barat kami menggunakan juga anak HMI.
Ridwan Kamil ini adalah juga keluarga besar HMI.
Yang kami yakin dia akan menjadi kekuatan yang sangat besar karena dia adalah memiliki basis Islam perkotaan yang kuat.
Didukung oleh dua partai yang memiliki basis pedesaan yang sangat kuat.
Yaitu PKB dan p tiga.
Jadi kami sama sekali tidak khawatir dalam hal itu.
Itu adalah merupakan sesuatu yang kami anggap keuntungan tersendiri.
Bang Henry, bagaimana Anda melihat kemudian pertemuan Minggu malam itu adanya koalisi?
Mungkin sebenarnya koalisi ini biasa ya, menjelang pilkada, menjelang pemilu itu biasa.
Tapi kemudian sebagian pihak ini sebenarnya tidak semuanya mengatakan koalisi ini dasarkan untuk mengulang sukses di DKI.
Bagaimana Anda melihat? Apakah ini hal yang biasa juga atau khusus ini?

Biasanya kalau kejadian politik itu sulit berulang.
Dan apa yang terjadi di Jakarta itu sebetulnya kan teorinya ada juga.
Tapi kalau mau digunakan juga teori itu ya bisa saja.
Jadi begini, tadi masalah politik.
Saya ingin perdalam teori nanti ya, mungkin silakan Anda lanjutkan.
Nah, yang politik identitas ini misalnya.
Ini kan rancu ini kalau kita sebut ada politik identitas.
Karena dari dulu yang namanya demokrasi itu pasti akan begitu.
Nah, ini masuk ke teori lah ya, boleh sedikit ya.
Ada tiga hal yang membuat sebuah negara demokrasi itu.

Yang pertama, syaratnya yang kalau mau demokrasi itu lancar diterapkan.
Yang pertama adalah secara ekonomi merata.
Kemudian yang kedua ada kedewasaan politik.
Yang ketiga, ini kesamaan di mata hukum.
Nah, kalau tiga ini ada, maka lancar demokrasinya.
Tapi kalau tiga ini tidak terlalu kuat.
Maka yang terjadi adalah gesekan-gesekan.
Atau tawar menawar dalam demokrasi.

Nah, yang terjadi di Pilkada Jakarta adalah salah satunya.
Jadi saya sih tidak melihat ini, oh ini adalah sebuah politik identitas.
Saya rasa tidak juga. Ketidaksamaan di mata hukum mungkin maksud Anda? Ya, ya macam-macam.
Kedewasaan politik juga gitu.
Nah, jadi begini maksud saya, Mas Indra.
Pada saat kita punya tiga partai saja, Golkar, P3, dan PDIP.
Itu dimainkan nggak politik identitas waktu itu oleh P3?
Sempat ada Ka'bah di situ kemudian diganti.

Tapi setiap kali kampanye itu dimainkan.
Tapi kan tidak bergeming juga masyarakat.
Tidak berpindah juga.
Tetap waktu itu Golkar menang terus-terusan.
Kenapa? Karena di Golkar ada ekonomi.
Jadi ini yang sebetulnya harus diwaspadai oleh lawan lawan politik atau partai partai politik.
Yang tidak berhasil memenangkan Pilkada Jakarta.
Misalnya, sekarang isu agama.
Kalau kita perhatikan di grup-grup pertemanan saja.
Itu kan yang sering menggesek atau menggeser sebuah isu agama kan bukan hanya kelompok-kelompok yang menang di pilkada.
Tapi yang kalah juga terus-terusan membawa itu. Gitu.
Nah, jadi maksud saya termasuk kita membahas politik identitas ini pun mengingatkan kembali gitu. Menjadi kembali.
Hingga saat ini pemerintah tidak terlalu mengambil peran di sana.
Kasus yang di Bali satu.
Kemudian yang kedua adalah kasus yang di Hong Kong.
Buat umat Islam itu pertanyaan nggak?
Tapi apakah kemudian mereka akan turun ke jalan marah-marah meminta pemerintah untuk melakukan pergerakan hukum?
Tindakan hukum di sana kan enggak.
Jadi makanya tiga hal ini harus diperhatikan.
Nah, case-nya Jakarta definitely beda dengan Jawa Barat, Jawa Tengah, Kalimantan Timur, Sumatera Utara, dan Maluku Utara.
Jadi maksudnya kurang tepat juga misalnya kalau ingin mengulang sukses Pilkada DKI.
Maka sekarang berkoalisi untuk lima daerah yang lain.
Enggak, itu boleh saja.
Tapi perhitungannya begini, Mas Indra.
Jawa Barat misalnya.
PKS ini incumbent, tapi ini partai luar biasa payahnya.
Karena 10 tahun mereka berkuasa di Jawa Barat, tidak berhasil menalurkan satu orang saja tokoh pengganti.
nah ini kemudian ditangkap oleh
Gitu kan?
Nah, ini kemudian ditangkap oleh Gerindra dan PAN karena dianggap PKS masih memiliki motor politik yang kuat.
RK, ya Pak Taufik katakan tadi, mesti diingat pada saat dia menang di Bandung, siapa partai pengusungnya?
Jadi hati-hati juga. Partai pengusungnya itu PKS dan Gerindra kalau saya tidak salah.
Jadi berbeda ini mainannya.
Dan RK tidak mengakar. Itu dia menurut saya.
Bukankah kalau pilkada itu selalu bicara tokohnya, bukan partai?
Tapi kita tahan dulu ya Bang Henry supaya orang penasaran jawabannya Bang Henry.
Setelah jeda berikut, Prime News akan segera kembali.
Kenapa lima provinsi itu?
Dan saya ingin mengulang lagi, kenapa kemudian harus menggaungkan kesuksesan Pilkada DKI sebenarnya?
Apa ini mau menempelkan?
Apa namanya, stigma partai-partai yang mengusung Ahok Jarot misalnya kemudian disebarkan ke 5 provinsi tadi itu.
Enggak, jadi gini, kita menang di Pilkada DKI. Kita ingin mengulang bersama-sama lagi kemenangan Pilkada DKI di pilkada-pilkada lain.
Maksudnya bukan dengan cara yang dilakukan di Pilkada DKI?
Mohon maaf, kami tidak pernah memainkan politik identitas di Pilkada DKI. Mas Anies dan Mas Sandi bicara program.
Maksudnya pemenangannya pola-pola strateginya sama.
Pola-polanya sama, kita akan turun, pasukan infanteri akan turun dari rumah ke rumah menyapa masyarakat, lalu program unggulan para calon juga.
Karena begini, saya mau bicara pilkada Jawa Barat. Jawa Barat ini daerah yang sangat penting ya. 32,8 juta penduduknya.
Kunci pemenangan Pilpres 2019 salah satunya adalah Iya. suara lah ya.
Gelembung suara.
Beliau di Jawa Barat ada 27 kota kabupaten, 5.800 desa. Jadi disparitas desa dan kotanya luar biasa.
Di Jawa Barat juga ya ada berbagai karakter daerah pemilihan. Ada daerah urban DKI ya, Bekasi, Depok, Bogor yang berbeda dengan daerah Bandung Raya.
Yang berbeda juga daerah daerah Pantura yang banyak petani dan nelayan, serta berbeda dengan Priangan Barat dan Timur yang isinya santri gitu.
Nah, ini memang pilkada yang sangat luar biasa, sangat kompleks. Nah, kenapa Gerindra ingin berkoalisi dengan PKS dan PAN?
PKS adalah sekutu kami, PAN juga adalah teman perjuangan kami, sehingga lebih mudah bagi kami berkomunikasi.
Itu yang pertama. Yang kedua.
Walaupun dia ada di partai pendukung pemerintah ya?
Nah, yang kedua.
nah langsung aja itu poinnya
Yang kedua, lalu PKS juga sudah teruji ya, dua kali memenangkan Pilkada Jawa Barat.
Nah, apa susahnya kami yang selama ini bekerja sama di berbagai daerah, kami bersepakat untuk maju bersama di Jawa Barat, lalu di Jawa Tengah, Maluku Utara, Kalimantan Timur, dan Sumatera Utara.
Nah, kami bersepakat untuk maju bersama.
Kenapa lima itu? Selain Jawa Barat tadi alasannya apa?
Lima ini adalah poin-poin yang sudah disepakati. Mudah-mudahan nanti tahun baru, setelah tahun baru Jawa Timur bisa kita sepakati bersama.
Jadi masih mungkin berkembang ya?
Dan dalam 5 provinsi ini juga kita membuka pintu bagi partai-partai yang lain ingin bergabung di koalisi kami bertiga, silahkan bergabung.
Jadi ini tidak eksklusif.
jadi kita bisa bergabung
jadi kita bisa bergabung
jadi kita bisa bergabung
jadi kita bisa bergabung
Gitu loh.
jadi kita bisa bergabung
Untuk Jawa Barat, mudah-mudahan besok kita juga menunggu keputusan resmi PKS siapa tokoh yang akan dimajukan bersama calon kami Pak Sudrajat tentunya.
Nah, kalau kemudian dengan tiga, walaupun terbuka masih ada, tapi kan yang sudah diikatkan menjadi bertiga ini kemudian Pak Taufikul.
Kalau Anda melihat kemudian pola pemenangan seperti yang juga dilakukan di DKI, saya
Politik identitas ya.
Tapi pola penasehat yang dilakukan DKI dan itu berhasil.
Apakah ini kemudian menjadi warning tersendiri bagi partai-partai lain yang nanti di berbagai daerah berhadapan dengan koalisi tiga partai ini? Kan saya sudah menyatakan tadi. Ya. Di
Dki itu adalah kualitas pribadi yang dicalonkan itu kuat sekali.
Saya berikan pemahaman dan itulah melekat pada masyarakat.
Kalau di Sumatera Barat, oh di
Itulah kalau misalnya.
Benar bahwa misalnya.
Mendukung ada Pak Sudrajat.
Pak Sudrajat ini adalah kan.
Rezim di masa lalu.
Dan sekarang ini sudah.
Duduk di balik meja dan sebagainya.
Sudah tidak mengenal dan dia tidak simpati.
Kepada Islam juga, kalau menurut saya. Oke.
Nah, karena itu.
Kami tidak khawatir terhadap hal yang tersebut.
Yang benar adalah.
Tersebut. Kami yakin sekali.
Ridwan Kamil tersebut.
Apalagi didukung oleh.
Dua partai yang memiliki.
Basis masa di.
Pedesaan sangat kuat.
Itu kalau menurut saya sih.
Jadi tidak terlalu berpengaruh koalisi.
Tiga partai ini begitu ya? Tidak berpengaruh.
Kami akan berusaha semaksimal mungkin.
Karena kita bekerja di dalam politik.
Bagaimana dengan wilayah-wilayah yang lain?
selain jawa barat tadi kan salah satunya kan jawa barat
Tapi sudah ada lima.
Walaupun katanya nanti Bang Andre tadi masih akan bisa berkembang.
Di beberapa daerah lain termasuk Jawa Timur.
Taruhlah Jawa Timur.
Jawa Timur menurut saya pertarungan akan terjadi.
Hanya antara dua orang.
Saifullah Yusuf dan Khofifah.
Yang lain adalah pelengkap saja.
Kalau menurut saya, siapa pun yang akan.
Siapa pun akan dimunculkan.
Itulah yang akan muncul.
Kalau di Jawa Tengah.
Di Jawa Tengah menurut saya.
Isu yang kami mainkan adalah.
Dan kemudian isu identitas.
Itu aja yang kami tidak main.
Kepada isu agama.
Dan kami tidak khawatir dengan misalnya seorang yang namanya.
Pak Sudirman Said ini saya kenal baik juga.
Beliau ini adalah.
Berkumpul di Transparansi Internasional.
Kelompok-kelompok yang sangat liberal di Indonesia.
Dia ini adalah.
Liberalisme dan pasar modal.
Itu harus diingat.
Jadi bukan persoalan kebangsaan dan nasionalisme.
Jadi itu adalah harus kita ingat.
Jadi kami tidak khawatir sama sekali terhadap hal tersebut.
Apalagi misalnya kalau mau dimainkan soal politik identitas.
Sebenarnya tidak menjadi representasi dari sosok Pak Sudirman.
Ini sekaligus membenarkan yang disebutkan oleh Bung Andri dong.
Nah, itulah yang kami pahami kalau yang seperti itu.
Dan pola DKI juga kan tidak bisa kemudian dipegang sepenuhnya.
Misalnya di copy paste begitu tidak mungkin?
Tidak bisa, karena misalnya taruhlah di Sulawesi Selatan.
Itulah berkoalisi dengan PDIP.
PKS dan Gerindra sudah keluar dari dukungan Nurdin Abdullah.
Berarti akan dirangkul juga dalam Sulawesi Selatan ini?
Yang kedua, PAN itu adalah.
Juga kami menganggap teman karena dia adam di dalam koalisi.
Sekarang ini dalam koalisi.
Kalau dia tidak mau.
Maka dia akan membuat blunder tersendiri.
Karena PAN itu adalah.
Bagaimana mendukung ke sana?
Sementara dia di dalam koalisi.
Kalau dia masih mendukung ke sana.
Kemudian berada di dalam koalisi.
Maka dianggap itulah.
Partai yang ke sana ke sini oke.
Itu adalah tidak memiliki sebuah grip yang kuat di dalam masyarakat.
Sebuah sikap etika politik.
Tidak ada etika politik menurut saya.
Jadi kami menganggap PAN adalah.
Teman daripada koalisi pemerintah.
Nah, mungkin Bung Andri nanti akan menjawabnya ya.
Tapi setelah jeda, analisis dari Bung Hendri Satrio juga.
prime news masih akan segera kembali
Baik, kita ingin minta tanggapan dulu Bang Andre sebelum ke Bang Henry begitu ya.
Kemudian berkoalisi maka bisa disebut partai yang ke sana kemari.
Kalau dari pandangan Anda seperti apa?
Pilkada berbeda dengan koalisi di pemerintah pusat ya.
Banyak sekali juga koalisi yang.
Di satu sisi pemerintah pusat representatif PDIP.
Tapi koalisi dengan Gerindra di daerah itu ada.
Dalam pilkada serentak besok itu ada juga?
Contoh yang 2000 kemarin di apa namanya?
Daerah Sumatera Utara ada berapa buah.
Jadi maksud saya.
Saya ingin menjelaskan pertama soal figur Pak Sudrajat.
Pak Sudrajat ini adalah tentara profesional ya.
Di saat TNI melakukan reformasi di saat sulit.
Beliau adalah Kapuspen.
Yang menjelaskan langkah-langkah TNI melakukan reformasi.
Bahkan di zaman Pak SBY, Pak Sudrajat diangkat sebagai duta besar Indonesia untuk China.
Jadi beliau punya rekam jejak yang jelas.
Dan beliau juga berasal dari keluarga santri.
Jadi bukan dari rezim otoriter seperti yang tadi.
Beliau keluarga yang punya pesantren di Jawa Barat, adalah putra asli Sunda.
Pak Sudirman Said juga.
Pak Sudirman Said berasal dari Masyarakat Transparansi Indonesia.
Lembaga anti korupsi yang persis sama seperti ICW.
Ada Eri Haryana Harja Pamekas di situ.
Lalu teman-teman PKS juga Pak Sabto Waluyo juga ada di situ.
Lalu Pak Amin Sunaryadi ada di situ.
Beliau adalah figur seorang pemikir.
Tadi disinggung sosok yang cenderung pada liberal.
saya rasa tidak
Saya rasa tidak, beliau bagian dari Islam moderat.
Seperti yang diusulkan oleh DPD Gerindra Jawa Tengah.
Bahwa figur yang baik untuk mendampingi Pak Sudirman Said adalah figur dari NU.
Apakah NU yang berasal dari partai atau NU kultural.
Ini yang lagi dikaji oleh tim teman teman koalisi yang ada di Jawa Tengah.
Jadi intinya kami menawarkan di berbagai daerah berdasarkan program dan figur yang punya rekam jejak yang bersih.
Bebas dari permasalahan masa lalu.
Bebas dari permasalahan korupsi.
Dan menawarkan program yang jelas untuk.
Disejahterakan masing-masing daerahnya.
Tapi intinya jadi tidak main ke arah mau kanan atau yang liberal.
Sumatera Utara.
Calon yang kami calonkan adalah Pangkostrad. Edi.
Letnan Jenderal Edi Rahmayadi. Ya.
Kalau kita lihat Edi Rahmayadi setiap ulang tahun HUT TNI.
Di saat Pak Jokowi sebagai inspektur upacara.
Beliau adalah komandan upacara yang mendampingi presiden.
Jadi terlihat, jadi kalau isu politik identitas saya rasa itu isu kampungan ya.
Isu primitif yang selalu coba dikaitkan kepada tiga partai ini.
Kami selalu bicara program.
Sumatera Utara, figur yang kami calonkan adalah.
Letnan Jenderal TNI Edi Rahmayadi.
Yang sampai sekarang masih menjabat sebagai Pangkostrad.
Catatan dari Bang Henry.
Tidak bisa copy paste begitu ya?
Tidak bisa copy paste karena semangatnya beda.
Ada faktor Ahok misalnya di Jakarta.
Yang lain kan nggak ada.
Dan kemudian kenapa
Ini penting, faktor Ahok ini menjadi penting.
Oh iya, jadi penting karena sumbunya ada di situ tadinya kan.
Nah, kenapa 5 daerah ini?
Mas Indra, sebetulnya ini kan ada kesamaan lima daerah ini.
Lima daerah ini masih cair.
Dan PDIP sama sekali belum menentukan calonnya.
Sampai sekarang Sumatera Utara masih cair.
Ada Tengku Eri yang Nasdem.
Kemudian ada Edi Rahmayadi.
Tapi kemudian calon dari Golkar Ngogesa juga nggak jadi maju kan.
Nah, kemudian PDIP belum menentukan pilihan.
Kenapa kita harus mempertimbangkan PDIP belum mencalonkan atau sudah mencalonkan?
Pdip kan partai politik pemenang pemilu.
Jadi anggap saja dia partai politik yang terbesar saat ini.
Di Jawa Barat pun suaranya paling banyak.
Nah, kemudian Jawa Barat pun demikian.
Bahkan Golkar terjadi perubahan.
Nah, jadi memang masih cair.
Sumatera Utara masih cair.
Jawa Barat masih cair.
Jawa Tengah pun masih cair.
Karena PDIP sampai hari ini pun belum say apa-apa tentang Ganjar Pranowo.
Walaupun incumbent sekarang ini ya.
Masih banyak calonnya, ada yang sebut itu Mustafa lah dan lain-lain.
Nah, jadi kesamaannya demikian.
Demikian pula dengan Kalimantan Timur.
Setelah Rita nggak ada.
Kalimantan Timur ini otomatis agak cair lagi.
Tidak ada yang kuat juga.
Nah, makanya termasuk Maluku Utara.
Makanya koalisi ini kenapa dipilih 5 provinsi?
Tadi karena yang punya kans menang itu ada di sana.
Saya tidak yakin di Jawa Timur memaksakan duet Suyoto Moreno.
Kalau memang ingin dipaksakan.
Kalau tiga partai ini begitu maksudnya ya?
Tapi menurut saya justru yang menarik adalah.
Peran PKS di koalisi ini terbilang besar.
Karena terutama di Sumatera Utara dan Jawa Barat.
Itu adalah daerah mereka.
Petahananya di PKS gitu.
Nah, tinggal Gerindra memperkuat.
Dan PAN juga memperkuat.
Tapi jangan lupa Sumatera Utara.
Yang menjadi gubernur saat ini kadernya Nasdem.
Eh, udah dilantik belum, Pak?
Kalau nggak salah waktu itu kan PLT terus.
Pak Teguh Eri itu. Nah, kalau sudah dilantik bagus.
Berarti bisa disebut incumbent juga ini ya? Ya, nah makanya.
Strategi yang mereka lakukan sekarang ini nggak aneh menurut saya.
Karena ini adalah strategi yang memang.
Jadi lima daerah ini sengaja dipilih.
Memang karena kondisi masih cair, PDI.

mengingat pdp sebagai partai yang besar sekarang ini ya
Sekarang ini ya. Betul, Mas Indra.
Nah sekarang kenapa kemudian Sumatera Selatan nggak dipilih misalnya?
Karena di sana ada Alex Nurdin.
Kemudian di Alex Nurdin di Sumatera Selatan.
Itu akan ada 7 kabupaten kota yang PLT.
Yang kemudian akan ditentukan PLT nya oleh gubernur.
Kenapa mereka nggak masuk sana?
Nah, Sulawesi Selatan bagaimana?
Sulawesi Selatan pun demikian.
Sudah ada dari awal.
Dan PDIP sudah menentukan calon.
Ini adalah daerah-daerah yang masih mungkin menang.
Kan nggak ada juga yang salah satu di antara kita yang bisa memastikan sekarang.
Kemudian tiba-tiba PDIP di Jawa Barat mendorong sebuah nama.
Yang bisa saja dua nama yang telah didorong. Gitu.
Atau memang mengusung kader lain misalnya.
Kan kalau kita ingat di Jawa Barat misalnya.
Suara Rike dengan suara Ahmad Heriawan kan tidak terlalu berbanding jauh gitu.
Rieke Diah Pitaloka waktu itu.
Kemudian ada figur Deddy Mulyadi juga di sana.
Tapi yang jelas, jeli tiga partai ini.
Memanfaatkan lubang kesempatan yang istilahnya beginilah.
Kalau dalam pertandingan sepak bola.
Yang harus dimanfaatkan kan kemelut di kotak penalti.
Siapa pun bisa mencetak gol di situ.
Nah, ini yang dimanfaatkan oleh tiga partai politik ini.
Jadi kalau tadi pertanyaannya apakah akan digunakan politik identitas?
Kalau menurut saya itu mereka mungkin tidak pikirkan dulu.
Tapi yang dipikirkan adalah bagaimana kesempatan untuk.
Nah, maju dulu, masuk, kemudian membuat kemelut itu.
Sehingga juga PDIP kan sekarang berhitung ulang pastinya.
Nah, bagaimana itu Bang Taufik melihat gambaran petanya seperti itu tadi?
Bagi partai seperti Nasdem misalnya.
Dalam politik itu.
Terjadi perubahan itu dalam hitungan jam.
Jadi setiap saat bisa berubah.
Tetapi di dalam politik itu adalah berlaku juga adalah.
Jadi akal sehat di dalam politik.
Jadi misalnya tidak mungkin sebuah partai meloncat ke sana sini mendukung sesuka hatinya.
Pertama, dia mungkin kalau dia mendukung.
Yang di sana itulah sudah memiliki pemiliknya yang sangat kuat.
Maka seperti Nasdem itu.
Itu hanya menjadi pelengkap saja barangkali seperti itu.
Nah, ketika kita mendukung seorang yang bernama Ridwan Kamil.
Di Jawa Barat.
Di Jawa Barat itulah partai menengah semuanya.
Jadi kita menjadi sangat nyaman.
Di dalam koalisi tersebut.
Jadi itulah faktor kenyamanan itu menurut saya.
Yang tidak akan membuat.
Terbongkar lagi koalisi tersebut.
Penting bagi persoalan tersebut.
Mungkin orang yang mempersoalkan kenapa.
Sampai sekarang belum ditetapkan.
Tapi itu menurut saya kan adalah persoalan waktu saja.
Itu setiap saat dia akan menetapkan calonnya.
Bukan karena belum bersepakat ya?
Menurut saya tidak ada.
Di antara partai pendukungnya tidak ada hal yang.

jadi saya saya harus mencari
Sangat penting. Jadi tinggal sekarang.
Ridwan Kamil saja.
Yang memutuskan. Jadi menurut saya.
Tapi Anda setuju
Tidak dengan posisi PAN yang tadi sempat Anda singgung.
Bahwa di koalisi nasional.
Kemudian di daerah.
Itu memang bisa berbeda.
Pilihannya, jadi tidak selalu harus.
Di daerah pun harus begitu.
Kalau misalnya yang digunakan adalah.
Karakteristik lokal dan sebagainya tidak ada.
Masalahnya. Tetapi kalau persoalan.
Lokal itu mau dinaikkan ke tingkat nasional.
Itu menurut saya orang akan melihat.
Ya kan, berada di dalam.
Tubuh koalisi, tetapi.
Kemudian di sana juga ada.
Itu kan menurut orang.
Masyarakat itu adalah melihat.
Itu adalah dua kaki.
Nah, hal yang seperti itu.
Dua kaki bisa dianggap seperti itu ya?
Ya seperti itu. Jadi menurut saya itu harus.
Hati-hati kepada PAN juga.
Kalau memang mau melanjutkan saja seperti itu.
Ya menurut saya karena itu kan.
Adalah pilihan politik, ya sah-sah saja.
Kalau menurut saya.
Saat itu ketika putaran kedua.
Pilkada DKI PAN yang memutuskan tidak.
Bergabung bersama partai partai.
Lain yang kita tahu tergabung dalam.
Koalisi Nasional Pendukung.
Pemerintahan, apakah memang itu menjadi
Teguran khusus atau sebenarnya juga.
Biasa saja karena kan sempat muncul juga menjadi teguran.
Juga begitu. Nah, bagaimana dengan yang di daerah
Yang lain. Menurut saya di
Di daerah yang lain.
Di dalam politik kan.
Bukan persoalan kita tegur menegur.
Misalnya presiden menegur menterinya.
Oh, itu tidak begitu ya? Menegur partai itu kan.
Tidak mungkin, ya kan. Tetapi di dalam
Politik itu adalah persepsi.
Jadi persepsi masyarakat.
Itu adalah melihat terhadap hal tersebut.
Kan di dalam politik itu ada namanya.
Persepsi. Kalau misalnya seperti.
Ini adalah partai seperti Nasdem dan sebagainya.
Partai pendukung penista agama.
Kata penista agama itu kan.
Framing, jadi dipersepsikan seakan.
Di dalam politik adalah selalu seperti itu.
Nah, kami padahal.
Jelas, ya kan? Kalau misalnya.
Seperti Nasdem itu sekarang.
Bahkan kita membuat.
Itu adalah persembahan Nasdem. Yang kedua, latar belakang.
Pendiri Partai Nasdem.
Itulah dari keluarga Aceh yang.
Kuat beragamanya. Tidak ada.
Di antara keluarga.
Pendiri partai tersebut.
Jadi masalah persepsi ini kemudian ya.
Yang beda agama dan sebagainya.
Dia adalah tegas kepada agamanya.
Dalam hal tersebut. Jadi itu.
Ketika kemudian dia framing kemudian.
Dia paksakan itu adalah persepsi.
Oke, baik, sebagai terakhir ya.
Saya ingin tanyakan, memastikan lagi.
Ini memang kesannya memang yang.
Masyarakat awam itu menangkapnya seperti itu.
Ada kemungkinan kekhawatiran.
politik dan lain lain tapi mungkin sebagai penutup
Garis bawah dari Gerindra seperti apa.
Bahwa tiga partai ini tetap akan.
Menjual program begitu. Yang jelas untuk.
Jawa Barat kita masih terbuka.
Termasuk lima daerah.
Provinsi itu terbuka Partai lain. dengan partai lain.
Bisa saja kan.
RK yang disampaikan.
Pak Taufik tadi bisa.
Tidak mencalonkan, ya. Kita bisa.
Lihat di Jawa Barat bisa saja Pak Deddy Mizwar.
Tidak jadi mencalonkan, Ridwan Kamil juga.
Mungkin siapa tahu PKB atau P3.
Yang tidak sepakat dengan.
Wakil gubernur bergabung dengan.
Maksudnya menarik dukungan lagi.
Bergabung dengan kami. Nah, ini kan semua.
Opsi terbuka. Yang jelas.
Kami akan menawarkan program-program.
Sesuai dengan karakter.
Masing-masing provinsi dan percayalah.
Figur figur yang kami dorong.
Adalah figur figur yang teruji.
Dan punya rekam jejak. Mulai dari.
Sumatera Utara kita mencalonkan seorang.
Figur Pangkostrat ya, Edi Rahmayadi kita tahu.
Karakternya tegas selama ini.
Lalu di Jawa Barat.
Kita punya putra Sunda asli.
Punya intelektual dan.
Insya Allah akan berpasangan dengan PKS.
Di Jawa Tengah pun seperti itu. Baik.
Kita harus akhiri sampai di sini begitu.
Tapi kita lihat nanti dinamikanya akan seperti apa.
Karena ini kan kita bicara sebenarnya.
Kontestasi di dua ribu.
Semoga koalisi yang terjalin.
Tidak muncul lagi oleh partai.
Yang membuat masyarakat kemudian.
Terbelah. Terima kasih.
Bang Andri, terima kasih. Pak Taufiqulhadi, terima kasih juga.
Bang Hendri Satrio. Selamat malam.